Hamba akan membalas kebaikanmu dengan tapa brata.

Terima kasih, Dewata.
Terima kasih kau telah menuntunku.
Ke batu ajaib ini.
Hamba aturkan kepadamu.
Hamba akan membalas kebaikanmu.
Dengan Tapa Brata.
Mohon ampun Gusti Prabu, Sang Penguasa Segoro, Raja Laut Kidul, Raja para siluman. Apa tugasmu? Tapak Musti, Panglima Perang Laut.
Kidul yang gagah berani. Apa tindakan?
Saya belum bisa.
Apa kau juga tidak mengetahui keberadaan manusia itu di sana?
Mohon ampun Sang Prabu.
Tentu saja saya mengetahui keberadaannya.
Lalu kamu diam saja.
Tidak ada satu makhluk pun yang boleh kamu hormati.
Selain aku rajamu.
Sekarang kamu seret dia, lempar ke tengah laut.
Dan jadikan santapan hiu.
Baru mendekat saja.
Sudah seperti itu.
Bagaimana ini Cuno Manik?
Kita harus mencoba cara lain.
Tapak Musti. Ayo.
Halo Om. Om.
Aku.
Kamu lihat sendiri tapak musti.
Aura wanita pertapa itu begitu kuat.
Aku tidak akan mau lagi mencoba untuk mengganggunya.
Dan memang sepertinya.
Aku memang tidak akan pernah sanggup untuk menggagalkan pertapaannya.
Iya, Judo Manik. Begitupun juga dengan aku.
Kita akan menerima hukuman dari penguasa sekolah.
Ingatkah kau tentang ramalan Ki Lengen Wolu?
Tentang wanita pertapa yang cantik.
Iya, Cundomanik. Aku ingat itu.
Apakah wanita ini bisa dikatakan cantik?
Entahlah, Tapak Musti.
Atau mungkin langsung kita tanyakan pada Ki Lengen Wolu.
Iya, ada sebaiknya begitu.
Ada gerangan apa?
Beserta Senopati Cundemanik.
Sampai turun ke penjara pusat air.
Jangan banyak tanya.
Cepat buka, kami ingin masuk.
Silakan Senopati.
Tapi maaf, jangan berlama-lama.
Karena hamba takut Prabu Panguwasa Sagoro.
Mengamati dari koco benggolonya.
Gusti Patih.
Gusti Patih. Senopati Cundemanik.
Sabar sedulur semuanya.
Kalian semua pasti akan bebas.
Dan Raja Zolim itu akan segera jatuh.
Karena yang diramalkan telah tiba. Benarkah? Benarkah Gusti Panglima? Panglima? Ya, benar.
Sang pengganti yang bijaksana.
Baik dan juga adil.
Akan segera naik tahta.
Jadi, bersabarlah para sedulur.
Maaf semuanya, maaf. Hidup!
Maaf, kami tidak bisa berlama-lama.
Kenapa lama sekali kalian tidak menjengukku?
Sedang curiga kepada kami.
Senopati pengkhianat itu.
Tinggal tunggu waktu saja.
Tapak lamatan bedebah itu.
Akan segera jatuh.
Untuk itulah kenapa.
Kami berdua menemui Ki Lengen Wolu.
Sepertinya ramalan Ki Lengen Wolu.
Memang akan segera terjadi.
Apakah dia sudah datang?
Justru itu yang kami ingin.
Tanyakan kepada Ki Lengen Wolu.
Kami ingin memastikan seperti apa ciri-cirinya.
Sudah berapa kali aku jelaskan ciri-cirinya kepada kalian?
Sudah berapa kali aku ceritakan.
Tentang peristiwa yang terjadi.
Saat penguasa Segoro.
Merebut dengan licik.
Tahta saudara kandungku.
Sang Prabu Segoro Kidul.